Tapi kan Mas Pur tadi nungguin Laras belanja.
Oh, tunggu, Mas Pur.
Mending Teh Iyo tanya langsung ke emak.
Apa yang mau ditanya sama emak?
Ini Mak.
Itu, Mak.
Kuenya mau diantar?
Mau cari koran apa, Mas?
Koran yang ada berita olahraganya.
Koran umum aja, Mas.
Ada berita olahraganya kok.
Tapi cuma sedikit.
Kalau mau yang lengkap,
Kalau koran umum biasa.
Kalau tablet olahraga berapa?
Padahal lebih tipis dari koran biasa.
Donatnya masih banyak, Pak Haji.
Boleh minta lagi kagak?
Emang Pak Haji belum nyobain?
Kok belum balik juga?
Kan pakai motor.
Pegangin bentar, Bang.
Lagi di jalan, Mak.
Benar kan dari emak?
Kalau yang ini bagus nggak, Bang?
Modelnya sih abang suka.
Tapi warnanya abang gak suka.
Kan bagus terang.
Ya udah dah, terserah lu.
Mas, jadi beli nggak sih?
Bang, pegang 7 ya.
udah berhenti
Langsung jalan ya.
Takut ketahuan emak.
Kan abang nggak beli, gratis.
Udah kelamaan ngobrol.
Ntar mah keburu keluar.
Assalamualaikum.
jangan jauh ayo
jangan jauh ayo
jangan jauh ayo
jangan jauh ayo
Aja sih, Tat?
Tadi mampir bentar, Mak.
Ntar aja ceritanya.
Beresin dulu nih kue.
Berhenti sebentar, Mas Pur.
Cimot, ada majalah cewek nggak?
Bukan, majalah cewek.
Ya, nggak ada.
Nggak usah, nggak apa-apa.
Laras pamit dulu ya. Iya.
Itu satu lagi bungkusan apa, Pok?
Tadi Tati beli baju, Teh.
Beli di toko baju deket lampu merah.
Lagi ada diskon.
Beli satu gratis satu.
Saya juga kemarin sore ke sana.
Terus ada diskon.
Beli satu gratis satu.
Sejak seminggu yang lalu.
Hari ini terakhir.
Emang lo gak capek, Tis?
Jodohin mereka berdua.
Namanya juga usaha, Jak.
Ya kan yang mestinya usaha si Pur.
Menjodohkan orang itu.
Pahalanya dapat masjid di surga.
Emang Puri mau?
Ya pasti mau atuh, Jak.
Neng Laras kan cantik.
Ya kan tapi si Pur masih mikirin Ani, Tis.
Cinta itu datang karena biasa.
Kalau si Pur deket terus sama Neng Laras?
Si Larasnya biasa nggak sama si Pur?
Tapi kan Mas Pur tadi udah nungguin Laras belanja.
Tunggu Mas Pur.
Ini buat Mas Pur.
Karena tadi udah tungguin dan.
Beli satu, dapat gratis satu lagi.
Kok nggak dipake?
Kagak, gua takut lo.
poh tadi modang dutan
Orang baju bagus kayak begini dibilang mau dangdutan.
Modelnya sih bagus, Pok.
Warnanya bikin silau.
Ya Allah, Tati.
Lu mau ke mana pakai baju kayak begitu?
Ojek, Mbak, ke mana?
Gue dari tadi kan belum.
Saya nggak bisa gitu buat Laras seneng.
Padahal saya udah nabung.
Eh, malah jatuh dari bis.
Saya buka lapak koran.
Saya nggak jual tuh majalah yang Laras mau.
Terus saya harus gimana, Pak Haji?
Lo masih mikirin bunga lo yang rusak?
Ya man, gak usah dipikirin.
Gue bilang juga apa?
Mending pakai surat aja.
Gue bingung nulis suratnya, Det.
Lu yang punya perasaan.
Masa gue yang bikin suratnya?
Kalau menurut saya.
Mending situ ajak jalan aja.
Nanti begitu ketemu.
Tini suka.
Ndak sama aku.
Minggu depan katanya nggak bisa, Ndro.
Minggu depannya lagi bisa.